Kita akan langsung pantau kondisi terkini arus balik libur Lebaran di Tol Cikampek.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Raff Raff Kaffi di sana.
Selamat sore menjelang malam, Raff Raff.
Bagaimana kondisinya arus balik di tempat Anda melaporkan saat ini?
Apakah puncak arus balik sudah terjadi?
bagaimana kondisinya harus balik di tempat anda melaporkan saat ini
Diprediksi pada puncak arus balik pada hari apa.
Namun sepertinya karena besok merupakan sudah hari aktif bekerja dan juga aktif kembali ke kegiatan masing-masing.
Maka 3 hari libur utama yang keempat yang tadi saya sebutkan.
Sepertinya para pemudik sudah memecah kedatangannya untuk ke Jakarta.
Tercatat, Mevri, sejak H-1 sampai dengan H+8 dari catatan Jasa Marga.
Sudah ada 1,8 juta kendaraan yang masuk.
Ke Jakarta melalui 4 gerbang tol utama.
Yakni di gerbang tol Ciawi, Cikupa, kemudian juga di Cikampek.
Utama di tempat saya berdiri melaporkan untuk Anda.
Dan di Kalihurip Utama.
Untuk saat ini, Mevri, dari pantauan Jasa Marga.
Belum kembali ke Jakarta.
Ini data ini merupakan data pantauan ketika pada saat pemudik keluar dari kota Jakarta.
Sehingga ada balancing atau ada keseimbangan yang sepertinya dicari.
Untuk menentukan peta seberapa banyak kendaraan yang akan masuk ke kota Jakarta.
Di beberapa arah dan juga titik, Mevri, seperti misalnya di arah timur.
Di Trans Jawa dan juga di Bandung.
Ini terlihat lalu lintas yang kembali ke Jabotabek.
Dari arah barat atau dari Merak.
Ini ada sekitar 446 ribu kendaraan.
Sementara dari arah selatan atau dari arah puncak.
Ini ada 300 ribu kendaraan.
Nah, ini yang masih menjadi catatan Mevri.
Bahwa ketika kita menentukan posisi arus balik pada saat Lebaran dua ribu.
Ini dipengaruhi oleh banyak faktor.
Salah satunya adalah bagaimana pemerintah.
Ini memecah ataupun juga menghimbau agar para pemudik bisa kembali ke Jakarta.
Ataupun juga kembali dari arus mudiknya untuk tidak pada hari yang bersamaan.
Kemungkinan juga diperpanjang sampai dengan pada hari ini.
Sehingga pecahan arus balik ini sendiri tidak begitu terlihat mengular atau mengantri.
Di beberapa titik seperti di gerbang tol Cikampek Utama.
Di mana untuk mengantisipasi lonjakan para pemudik yang masuk ke Jakarta.
Dari tol Cikampek Utama sendiri juga sudah melakukan pembukaan gerbang tol untuk semua jalur.
Agar tidak ada antrian.
Oleh karena itu himbauan agar untuk top up saldo ketika masuk melalui gerbang tol utama ini.
Harus diperhatikan oleh para pemudik.
Dan dari pantauan saya di atas gedung Jasa Marga ini terlihat bahwa
Baik dari arah yang menuju ke Jakarta maupun dari arah yang menuju keluar Jakarta.
Tidak ada antrian yang cukup signifikan.
Dan situasinya juga kembali lancar dan kendaraan bisa berlalu lalang dengan sangat baik, Mevri.
Baik, artinya kondisi lalu lintas di sana ini memang sejauh ini masih relatif lancar.
Begitu ya, belum terjadi peningkatan atau puncak arus balik di ruas tol Cikampek.
Tepatnya di gerbang tol Cikatama tempat Raff Raff Kahfi melaporkan saat ini.
Kita juga tadi lihat bagaimana pantauan udara.
Terlihat jelas yang sudah terekam oleh tim CNN Indonesia.
Terima kasih banyak atas laporan Anda.
Produser lapangan CNN Indonesia, Raff Raff Kaffi, dan seluruh tim liputan CNN Indonesia.
Melaporkan dari sana. Selamat kembali melanjutkan tugas.